Pemberdayaan masyarakat Papua sebagai salah satu upaya mensejahterakan masyarakat.
Terus digencarkan Papua Youth Creative Hub atau PYCH.
Yang juga binaan dari Badan Intelijen Negara atau BIN.
Salah satunya adalah program budidaya jagung yang hasilnya bisa langsung dirasakan masyarakat dan terserap pasar.
Budidaya jagung menjadi salah satu program yang digencarkan Papua Youth Creative Hub atau PYCH.
Binaan Badan Intelijen Negara atau BIN sebagai salah satu upaya mensejahterakan masyarakat.
Dan meningkatkan ketahanan pangan Papua.
Sejumlah kelompok petani binaan PMI pun telah beberapa kali berhasil memanen jagung.
Salah satunya di kawasan Kuadeware dan Kampung Doyo Lama, Distrik Waibu, Kabupaten Jayapura, Papua.
Panen dilakukan di lahan seluas 7,5 hektar dengan hasil panen sekitar 16,1 ton.
Koordinator PMI Kabupaten Jayapura, Daud Edison Yariseto menjelaskan.
Hasil panen akan dibeli oleh CV Tripilar Perkasa untuk dijadikan pakan ayam.
Kami dari PMI, ini kami sudah mulai dari persiapan pengolahan, kami sudah mulai dari hulu ke hilir.
Jadi kami bersyukur juga, kami sudah punya pabrik pertama, pabrik pakan pertama di tanah Papua.
Yang ada di bumi Kenambayumbai di Kabupaten Jayapura.
Jadi dari hasil panen kami ini kami tidak susah untuk pasar karena pasar sudah ada.
Pasar kami sudah ada, sudah jelas. Sekarang kembali untuk kami bagaimana untuk semua pemuda-pemuda.
Yang ada di Kabupaten Jayapura, kami sebagai Papua Muda Inspiratif mengimbau untuk semua.
Mari kita kerja sama-sama untuk membangun kita tempat ini, kita punya negeri, kita punya Kabupaten Jayapura yang kita cintai ini.
Panen jagung tersebut turut dilakukan bersama dengan Deputi.
4 Bidang Intelijen Ekonomi BIN dan juga pembina PMI, Made Kartika Jaya beserta anak muda hingga para ibu-ibu.
Hadir pula PJ Bupati Kabupaten Jayapura, Triwarno Purnomo, Kabinda Papua Mayjen TNI Purnawirawan Gustaf Agus Irianto, dan sejumlah tokoh lainnya.
Selama pemerintah Kabupaten Jayapura, kami mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang sebesar-besarnya.
Kepada Kepala BIN yang sudah memberikan perhatian dengan didukung oleh Papua Muda Inspiratif.
Yang mana kita saat ini berada di lahan jagung yang dikembangkan bersama dan kita tadi barusan juga menyaksikan panen, dan ini menjadi sangat penting di dalam mendukung ketahanan pangan.
PMI menyampaikan terima kasih kepada Presiden Joko Widodo dan Kepala BIN.
Jenderal Purnawirawan Budi Gunawan yang telah memberikan dukungan dan membina anak muda Papua.
Sehingga bisa berkontribusi mempercepat kesejahteraan masyarakat Papua.
Saat ini, PMI memiliki ratusan hektar lahan jagung yang tersebar di seluruh wilayah Papua.
Di antaranya di daerah Manokwari dengan luas 26 hektar, Sorong 10 hektar, Tambrauw 200 hektar, Fakfak 300 hektar,
Dan Merauke 25 hektar. Rencananya,
PMI akan bekerja sama dengan Pemda dan swasta untuk terus mengembangkan jagung sekitar 400 hektar di daerah Fakfak dan Bintuni.
Yang nantinya akan terintegrasi dengan industri di sektor hilir seperti industri pakan ternak hingga industri makanan seperti pabrik tepung maizena, gula jagung, dan lainnya.